Ini dia berumah tangga, dia nganggur tapi uangnya banyak.
Saya udah lewat rumahnya, udah saya lempar sesuatu ke depan rumah biar.
Wartawan.
Anda pengangguran tapi punya banyak uang.
Hati-hati, nanti dituduh babi ngepet.
Ya, drama babi ngepet di Depok, Jawa Barat sempat heboh.
Kami akan berbagi kisah babi ngepet ini dalam tiga babak.
Babak pertama adalah awal cerita.
Kehebohan penemuan babi ngepet ini tak hanya pada babinya saja.
Tapi cara menangkapnya.
Konon katanya, kalau mau melihat penampakan babi ngepet,
Harus tanpa busana.
Dan ketika sudah berubah menjadi babi,
Maka ditangkaplah oleh warga dalam keadaan telanjang bulat.
Yang telanjang aja yang bisa ngelihat.
Ikut campurnya pihak lain juga memperkaya jalan cerita.
Tak hanya Ustadz Adam.
Kemunculan Buati pun ikut menambah.
Dari kemarin saya udah pantau, Pak, orang ini.
Ini dia berumah tangga, dia nganggur tapi uangnya banyak.
Saya udah lewat rumahnya, udah saya lempar sesuatu ke depan rumah biar ketahuan.
Dan ketika
Tak ada yang tahu Ustadz Adam merekayasa cerita supaya terkenal.
Tapi hanya dalam sehari, kisah fiksi kacangan ini terbongkar polisi. Demi kesehatan ibu-ibu, ya.
Di babak kedua, drama buatan Ustadz Adam menguak fakta.
Polisi membongkar makam si babi.
Yang ternyata masih berwujud babi.
Bukannya dalam kisah babi ngepet, babinya akan berubah jadi manusia.
Bagaimana bisa jadi manusia?
Babi malang ini dibeli 900 ribuan secara online.
Nyatanya, kini Ustadz Adam yang jadi tersangka.
Setelah diperiksa, akhirnya ia mengaku juga.
Jangan khotbah ya, Pak. Pertama saya mau mohon maaf.
Yang sebesar-besarnya kejadian pada hari Selasa.
Yang viral yaitu babi ngepet.
Di mana itu adalah berita hoax atau berita bohong.
Atau berita yang kami rekayasa.
Drama memasuki babak ketiga.
Kisah Buwati lebih mendominasi.
Pernyataannya tentang warga yang dicurigai babi ngepet.
Memaksanya melakukan hal yang sangat standar.
Dan salah saya hanya satu, saya minta maaf banget.
Saya itu salah berbicara.
Saya ngelemparin benda di rumahnya.
Tapi demi Allah, demi Rasulullah itu tidak ada.
Saya tidak ngelemparin apa-apa.
Mungkin niat awal Wati hanya cari panggung belaka.
Tapi kini ia jadi pusat kemarahan warga.
Kisahnya berubah 180 derajat.
Warga Bedahan Sawangan Depok, Jawa Barat.
Mengusirnya dari kampung.
Ini aspirasi orang banyak. Saya hanya Bukan pribadi saya.
Bukan pribadi saya. Apa-apa di sini.
Kalau di sini mah sekecil apa pun ada yang nyolek Wati.
Berurusan sama saya karena ini lingkungan saya, seperti itu.
Ya, ya. Tapi kalau memang mereka
Dari kemarin saya udah pantau, Pak.
Ya, drama tiga babak Babi Ngepet dari Depok usai sudah.
Endingnya, satu tersangka, satu diusir warga.
Satu yang merekayasa cerita, satu lagi menambah jalan cerita.
Semoga drama ini menjadi pelajaran warga.
Bahwa babi ngepet itu hanya fiksi belaka.
Tim Liputan CNN Indonesia.